Saudara, hari keempat banjir di Luwu, Sulawesi Selatan.
Tim SAR gabungan masih melakukan pencarian pada satu korban.
Yang terseret banjir dan mengevakuasi warga di Desa Kaili.
Tim SAR gabungan melakukan penyisiran di Sungai Suli.
Untuk mencari korban bernama Muti Mita yang berusia 5 tahun.
Korban diketahui terseret banjir pada Jumat pagi lalu.
Selain melakukan pencarian, tim SAR gabungan juga mengevakuasi warga.
Yang akan menyeberangi sungai untuk mengungsi.
Proses evakuasi berlangsung dramatis karena dilakukan
Dengan menggunakan tali di tengah derasnya arus sungai.
Data dari BPBD Sulawesi Selatan, korban meninggal akibat banjir.
Dan tanah longsor di Luwu sebanyak 11 orang.
Total hingga dengan hari keempat ini, operasi pencarian ini.
Berjumlah 11 orang dan satu masih dalam pencarian.
Dan masih ada satu lokasi yang masih terisolir.
Bantuan logistik terus didistribusikan ke warga terdampak banjir.
Dan longsor di Luwu dengan menggunakan pesawat helikopter.
Tim TNI AU juga mengevakuasi warga Latimojong
Sebanyak 15 orang ke Kecamatan Belopa atau posko utama.
Kondisi jalan yang terisolasi akibat tertimbun longsor.
Menyebabkan proses penyaluran logistik terkendala.